Pertambangan tanah clay di kawasan perbukitan Gunung Sariak.
Kecamatan Kuranji, Kota Padang, longsor pada Kamis siang.
Perbukitan yang longsor menimpa eskavator dan truk yang sedang memuat tanah.
Saat kejadian ada 3 pekerja berada di lokasi.
Satu orang berhasil menyelamatkan diri setelah melompat.
Sedangkan dua orang lainnya menjadi korban tewas tertimbun longsoran tanah.
Kedua korban adalah Syukri, sopir truk, dan Arif Rahman Hakim yang mengoperasikan ekskavator.
Posisi tidak jauh dari ekskavatornya berada, dengan kondisi sudah meninggal dunia.
Kedalaman kurang lebih dari timbunan sekitar 3 sampai 4 meter kedalaman.
Kesulitannya apa tadi?
Kesulitannya korban tergencet dengan batu dan juga akses masyarakat yang juga padat.
Menghalangi petugas untuk melakukan evakuasi.
Tanah clay dari kawasan itu sendiri selama ini menjadi pasokan utama PT Semen Padang.
Untuk bahan pembuatan semen.
Ini karena bencana, tidak ada apa-apa.
Tadi runtuh aja pas orang ini kayak gitu.
Pertama milik warga, ya, milik masyarakat.
Ini kejadian jam 12 siang tadi.
Jadi tanah tiba-tiba runtuh aja ke bawah.
Dan menghimpit traktor, eskavator.
Musibah ini sedang ditangani oleh pihak kepolisian guna mencari sebab-sebab terjadinya peristiwa tersebut.
Jonedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.